Kita beralih ke informasi berikutnya, menyebarkan hoax atau berita bohong tentang akan datangnya tsunami di sejumlah wilayah pantai utara Karawang.
Seorang pemuda asal Karawang, Jawa Barat diamankan petugas Polres Karawang karena meresahkan warga.
Akibat hoax tersebut, sejumlah pantai di Karawang sepi pengunjung.
Doni Kamsui, pemuda asal Karawang, Jawa Barat yang berprofesi sebagai atlet voli ini harus berurusan dengan petugas Polres Karawang.
Lantaran menyebarkan berita bohong atau hoax tentang akan adanya gelombang tinggi yang bisa mengakibatkan tsunami di sejumlah lokasi di pantai utara Karawang melalui media sosial Facebook.
Pelaku ditangkap satu minggu kemudian di rumahnya di wilayah Kecamatan Cilamaya.
Penangkapan pelaku berdasarkan banyak pengaduan warga pengguna Facebook yang merasa resah dengan postingan pelaku.
Berita yang tidak benar yaitu tentang kemungkinan adanya tsunami di pantai-pantai di Kabupaten Karawang.
Saat ini yang bersangkutan diperiksa untuk menentukan apakah terdapat unsur pidana dalam penyebaran berita-berita yang disampaikan oleh tersangka melalui grup Facebook Karawang Info.